Good morning, Getaway. Ayo, pagi ini kita mau jalan-jalan ke mana?
Yang pertama, kita ada di gerbang timur tengah ya, di belakang saya.
Kita geser ke dikit, 1, 2, sudah ada di gerbang Majapahit.
Selamat datang di kawasan wisata religi Ampel, Surabaya.
Kawasan religi yang dibangun sejak zaman Majapahit, bahkan juga Wali Songo.
Bagian utama kawasan religi Ampel Surabaya adalah Masjid Sunan Ampel.
Arsitektur masjid ini khususnya di bagian dalam masih kental dengan unsur arsitektur Jawa kuno.
Memang masjid ini tidak sebesar masjid-masjid lainnya.
Tapi ketika Anda masuk di sini, ini Anda justru merasakan kemegahannya.
Karena apa? Auranya ini benar-benar kita merasakan arsitektur yang luar biasa.
Anda bisa bayangkan dibangun sejak zaman Majapahit.
Dibangun langsung oleh Sunan Ampel, salah satu wali Songo.
Wali yang menyebarkan ajaran Islam pertama di Pulau Jawa dan masih berdiri kokoh.
Di antaranya yang paling berdiri kokoh dibangun sendiri oleh Sunan Ampel ini adalah pilar-pilarnya.
Jumlahnya atau ketinggian pilarnya ini juga ada filosofinya, 17 meter yang artinya jumlah seluruh rokaat.
Dalam sholat lima waktu dalam satu hari.
Masjid ini dibangun di atas tanah seluas 120 x 180 meter di Kelurahan Ampel, Kecamatan Semampir, Kota Surabaya.
Bagian dalam masjid saja dapat menampung hingga 4.000 orang.
Bagian kubah masjid umumnya itu adalah setengah bola atau piramida dengan bagian permukaan yang cembung melengkung begitu ya.
Tapi di Kubah Masjid Sunan Ampel ini Anda bisa melihat bentuknya tajuk atau piramida bersusun tiga.
Terlebih tuh bagian ujungnya kelihatan banget, yang ini dinyatakan khas mengadopsi arsitektur dari Kerajaan Majapahit.
Pengunjung dari Masjid Ampel pun berasal dari berbagai daerah, khususnya para jamaah ziarah Wali Songo.
Mengingat makam Sunan Ampel sebagai salah satu wali songo yang berada di areal

selama waktu itu harinya ratusan hingga puluhan ribu orang dari berbagai daerah bersiarah

Termasuk Subhan yang memilih ngabuburit atau menunggu waktu berbuka puasa bersama keluarganya.
Karena di sini itu tempatnya barokah gitu. Tempatnya barokah.
Nggak pilih nongkrong atau ke mana di kafe gitu.
Gak lah, di sini aja. Selama bulan puasa ini kan namanya bulan yang suci.
Kita usahalah untuk mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Di sekitar kompleks masjid dan makam.
Terdapat sumur yang diakini juga dibuat oleh Sunan Ampel.
Karena itu, tak sedikit peziarah yang mengambil airnya.
Baik untuk digunakan di lokasi maupun dibawa pulang.
Bahkan ada orang tua yang sengaja datang membawa bayinya.
Yang masih berusia hitungan hari.
Kawasan Ampel. Iya, punya niat 40 harinya yang niat. Ini baru bisa sekarang. Apa Bu, tujuannya apa gitu? Ya biar sehat, insya Allah dapat barokah dari sini. Selain kegiatan keagamaan,
Di kompleks yang sama kita akan menemukan pusat belanja dan penjualan oleh-oleh.
Anda tidak akan mengalami kesulitan menemukan perlengkapan ibadah.
Kurma, dan pakaian muslim.

iya enggak apa apa nawar aja
iya harga pasnya rp satu ratus lima puluh
Harga pas 150, cakep loh.
Bisa buat Ramadan Lebaran.
Meski di lokasi wisata, harganya masih sangat terjangkau.
Nah, tidak hanya fashion, peralatan ibadah gitu ya.
Ini juga ada apa nih Mas namanya?
Terbang. Rebana apa terbang?
Terbang, bisa nggak mainnya?
Tak ajarin kalau gitu.
Perdamaian, perdamaian, perdamaian.
Pedagangnya malah malu.
Menjelang maghrib hingga malam masih banyak penjajah makanan.
Khususnya kuliner Timur Tengah.
Ada roti mariam, kebab, samosa, martabak telur, dan daging.
Kulinernya Mariam, roti Mariam.
Harganya murah sih, 3.000.
Ratusan pedagang di daerah Ampel merupakan penjual turun-temurun dari generasi ke generasi.
Berkahnya Mbah Ampel ini luar biasa banget.
Terus pokoknya apa ya, walaupun sedikit banyaknya itu disyukuri aja.
Pokok jualnya itu jujur.
Nggak nakalan, nggak yang kayak biasanya kan kalau orang-orang timbangan-timbangan itu biasanya kan ada yang kayak dikurangi timbangannya gitu.
Tapi kalau kita ini enggak sih, maksudnya ya normal.
Ngabuburit di kawasan ini membuat waktu berlalu tak terasa dari waktu sholat maghrib hingga tarawih.
Jadi di sini ini juga disediakan ini yang frozen gini ya Mas ya.
Bisa buat sahur ya. Ini udah.
Nah, jadi ada roti mariamnya nih yang bawah.
Ini bisa disimpan di freezer kuat berapa lama?
Satu bulan bisa buat stok sahur ya.
Jadi kalau yang buka ini bisa yang gorengan yang udah mateng bisa langsung.
Wah, luar biasa.
Udah, kita udah wisata religi ya, kuliner juga udah lengkap sudah.
Sampai ketemu di Getaway berikutnya.